Ya, saat ini sedang berlangsung demonstrasi alutsista TNI di Cilegon, Banten.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di sana.
Albi, apa saja yang akan ditampilkan dalam demo hari ini?
Dan mungkin Anda bisa menceritakan apa saja dari alutsista yang menarik.
Yang menarik perhatian Anda untuk disampaikan pada siang hari ini?
Ya, selamat siang Yuda. Jelang hari ulang tahun TNI ke-70.
Yang nantinya akan diselenggarakan pada tanggal 5 Oktober 2017 mendatang.
Tepatnya di kawasan Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Di mana sekitar pukul 9 pagi tadi sampai dengan 10.30 waktu Indonesia Barat.
Pasukan TNI dari tiga matra, yaitu Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan juga Angkatan Udara.
Melakukan pelatihan bersama dalam rangka sinergisitas.
Saat nantinya akan melakukan sejumlah pertunjukan pada hari ulang tahun TNI sendiri.
Di mana ini merupakan gladi parsial yang merupakan latihan koordinasi.
Dari sejumlah atraksi-atraksi dari masing-masing komando.
Yang ada di setiap.
Matra TNI sendiri dan juga sinergi dari sejumlah alutsista.
Yang nantinya akan melakukan pertunjukan sekaligus ajang pameran.
Terhadap sejumlah warga yang nanti juga diperkenankan untuk menonton.
Tadi sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat, sejumlah komando
Seperti Kopassus, Kostrad, Kopaska, dan juga Kopasas.
Melakukan serangkaian aksi dalam menumpas teroris seperti itu di kawasan pelabuhan ini.
Dan walaupun ini masih dalam sesi latihan, Yuda,
Ini sudah terlihat seperti mereka benar-benar melakukan latihan perang sesungguhnya.
Seperti itu, dan ini sangat menarik sekali bagi warga yang nantinya akan melakukan.
Wisata ke hari ulang tahun TNI sendiri pada saat diselenggarakan pada tanggal 5 Oktober mendatang.
Yang mana Presiden Joko Widodo ditemani oleh Ibu Iriana Joko Widodo.
Dan juga sejumlah pejabat nantinya juga akan hadir dalam kegiatan ini sendiri.
Ada ratusan alutsista yang memang dibawa ke sini untuk dipamerkan.
Ini juga karena sebagai ajang laporan dari Panglima TNI.
Untuk melaporkan sejumlah alutsista apa saja yang dibeli oleh TNI.
Dan juga nantinya akan dipertunjukkan kepada semua yang hadir di sini.
Di belakang saya bisa dilihat di sini ada sekumpulan kendaraan-kendaraan tempur.
Ada tank Leopard, terus ada juga mobil Caesar yang memiliki meriam kaliber 155 sendiri.
Nah, dalam rangka HUT TNI ini sendiri ada sejumlah alutsista baru yang mungkin cukup menarik perhatian.
Seperti misalnya Angkatan Laut baru saja membeli kapal selam KRI Nagapasa.
Merupakan kerjasama dari Korea dan juga Indonesia.
Di mana ada 3 kapal selam yang memang dipesan dan baru 2 yang tiba di Indonesia.
Dan di mana kapal selam ini juga memiliki kemampuan meluncurkan torpedo.
Dengan kecepatan 50 knot dan juga jarak sekitar 50 km.
Dan ini merupakan alutsista yang cukup langka yang dimiliki oleh Indonesia sendiri.
Selain itu juga nanti dari Angkatan Darat khususnya dari Dispenerbat AD.
Nantinya akan mempertunjukkan sekitar 7 sampai dengan 8 helikopter Apache.
Yang mana biasanya kita nonton di film-film.
Action ataupun film-film perang Amerika Serikat seperti itu.
Karena memang ini merupakan buatan Amerika Serikat.
Dan salah satu helikopter tempur yang pertama dimiliki oleh Indonesia sendiri.
Dengan dua pilot seperti itu.
Dan dari Angkatan Udara sendiri nantinya seperti biasa akan mempertontonkan.
Pertunjukan flypass dan juga sesi pertempuran.
Antara pesawat F-16 dan juga Sukhoi Su-27 dan juga Su-30 sendiri.
Ya, Albi Pratama, terima kasih untuk informasi Anda dan kami.
Pasti tidak sabar untuk menyaksikan atraksi yang akan ditampilkan oleh TNI pada HUT TNI ke-72.
Pada 5 Oktober mendatang.
Selamat bertugas kembali, Albi.